Puncak arus mudik Idul Fitri 1445 sudah berlalu.
Kabupaten Cianjur, sebagian juga sudah dirujuk ke rumah sakit di luar Kabupaten Cianjur.
Three point airball kok kayak gini, turnover banyak lah, kayak gitu loh.
Kalau memang iya, tapi kenapa banyak yang akhirnya tutup?
Kamu nonton NBA itu ada berapa ribu orang datang.
Oke, baik. Tapi kan Pak Anies ini bukan dari partai begitu.
Tim kesehatan dan lain sebagainya itu apakah sudah siap juga?
Keluarga saya pindah ke Singapura ya, istri ada tugas, dia tugas kerja di sana.
And it's about boosting workforce participation.
Kondisi persaingan sehingga mereka tidak lagi merekrut karyawan dengan gaji besar.
Jadi bisa untuk sementara ditampung oleh keluarganya.
Apakah Anda melihat dengan kompetitif di dunia startup?
Kayak susah buat kayak.
Harga kedelai lokal milik petani terjun bebas hingga Rp8.000 per kilogram.
Dan ia sudah meyakini bahwa pengalaman ataupun rekam jejak dari dirinya saat menjabat.
Cinta dulu. Fall in love with basketball. Fall in love.
Nah, selain cash flow, kita juga harus lihat dari tagihan-tagihannya tadi.
Dan juga kami juga ada kegiatan pertemuan.
Itu dari beberapa tahap pekerjaan.
Sehingga hari ini kita berkunjung ke salah satu rumah makan di kota Melbourne.
Gue penasaran sama SEA Games sih.
Terus timnya, terus bakat-bakatnya gitu kan.
Kami sampaikan saat ini masih ada korban hilang itu sebanyak

Kalau begitu bagaimana strategi dari layanan e-commerce ini?
Kakak perempuan saya dia kan yang pertama yang bermain basket ya di sekolahnya.
Selain tadi Anda sudah menyinggung terkait dengan harganya yang cukup mahal.
Harus dipertanggungjawabkan secara.
Dan kemudian kita tahu sekarang kalau Pak Jokowi bilang kan tahun gelap. Ya.
Oleh masyarakat desa. Begitu, Bu Sri.
Udah lama banget sih itu, coach.
Penyakit pada perut kuda yang menjadi salah satu yang cukup fatal.
Lu kalau keturunan Irian.
Pernah ke Perancis juga dong lama waktu itu? Iya, pernah.
Hal ini dipengaruhi oleh harga bahan baku tahu yang mengalami peningkatan cukup signifikan.
Produk jualannya juga terbilang unik dengan memanfaatkan limbah kulit kentang yang biasa dibuang menjadi penganan kulit crispy aneka rasa bernilai ekonomis.
Kalau masih ada yang kurang sempurna, masih ada yang belum terlayani, ini sehari demi hari, lambat laun ini tentu saja berusaha kami perbaiki.
Melalui statement-statement yang kontroversi.
Kalau klubku mereka punya stadium satu, lapangan latihan cuman lapangan satu, terus kayak yang.
Dan ada beberapa orang yang ketika menikmati bacang panas ini,
Mulai tahun 2018, 19, 20 sampai sekarang petani pojok ini semangat luar biasa dan terus bertambah luasannya.
Satu podcastnya CNN Indonesia. Di episode kali ini bersama saya Avandi Wiradinata, si paling
Tadi kan kita udah bahas soal konflik Israel dan juga Palestina. Ada.